Warga bersama petugas Satlantas Polres Boyolali berusaha mengevakuasi sebuah sepeda motor.
Yang jatuh ke jurang di jalur wisata Pegunungan Merapi Merbabu, Desa Genting, Boyolali, Jawa Tengah pada Minggu sore.
Motor berwarna merah itu jatuh ke ladang milik warga dengan kedalaman kurang lebih 5 meter.
Ketika evakuasi, salah seorang anggota kepolisian terjatuh dan hampir masuk jurang.
Kecelakaan berawal ketika dua orang remaja putri berboncengan motor lalu berhenti di jalanan menurun untuk bertukar posisi.
Diduga karena kurang hati-hati, keduanya terpleset hingga masuk jurang.
Beruntung kejadian ini diketahui pengguna jalan dan warga.
Jadi mau pergantian boncengan gitu, terus nggak taunya di situ ada legongan, kaki saya sudah mepet banget, terus kepleset.
Mau saya starter.
Tapi kepleset duluan.
Korban yang mengalami luka ringan dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan penanganan medis.